Perlu adanya branding dan packaging yang bagus untuk bisa menembus pasar internasional. Saat ini sudah ada 5.000 produk dari Solo yang siap go ekspor. Dengan kerjasama dengan Shopee, diharapkan UMKM Solo semakin maju dan meningkatkan perekonomian kota.
Sudah terhubung dengan Nesya Megawati, saat ini berada di Solo, Jawa Tengah. Nesya, apa bentuk kerjasama Shopee dan Pemkot Solo untuk mendukung UMKM Solo? Selamat malam Putri, bahwasanya kerjasama antara Pemkot Solo dengan Shopee adalah memang diawali dengan penandatanganan kesepakatan antara Pemkot Solo dan juga Shopee. Ini adalah bentuk pembinaan untuk UMKM Solo. Memang pembinaannya tersebut memang dari holistik, bersifat holistik Putri, dari hulu hingga ke hilir. Artinya memang bukan hanya sekedar pembinaan di area-area tertentu, tapi memang dari awal kemudian dilatih, dibina, bentuknya edukasi. Lalu kemudian juga ada pendanaan, pemberian pendanaan dari jumlahnya sekitar dari 1 juta hingga 300 juta rupiah. Lalu kemudian nanti juga pembinaan kerjasama antara Pemkot Solo dan juga Shopee bersifat holistik.
Dan juga tadi pada saat acara, Wali Kota Surakarta Gibran Rakabuming Raka mengatakan bahwasannya kerjasama antara Shopee dan juga Pemkot Solo ini adalah bisa memberikan kesempatan.
Memberikan peluang yang besar untuk UMKM Solo untuk bisa berkembang secara pesat.
Karena memang potensinya luar biasa, Putri.
Banyak sekali dari perikanan, lalu kemudian ada makanan, banyak sekali kemudian batik atau bentuk fashion.
Wali Kota Gibran mengatakan bahwasannya kerjasama ini, pembinaan ini nantinya juga akan bersifat membantu lebih ke sifatnya kerjasama dari bidang cash flow.
Lalu kemudian juga membantu untuk packaging dan juga untuk branding.
Dan Putri, berikut pernyataan dari Wali Kota Surakarta Gibran Rakabuming Raka.
Adanya Shopee ini UMKM di Kota Solo bisa naik kelas, bisa go digital, pasarnya bisa lebih lebar lagi secara nasional dan global.
Tadi yang udah kita lihat beberapa itu ada kaligrafi, ada batik, ada ini juga apa?
Baju muslim juga banyak, tadi ada salah satu seller yang setiap hari bisa 4.000.
Bisnis itu luar biasa sekali. Mas, ini kan dengan adanya kerjasama ini ditargetkan mulai akhir tahun ini bisa ada UMKM yang berekspor.
Ya, udah ada malah, sudah ada yang berjalan.
Tuh udah ada banyak banget. Jadi memang ya UMKM Solo itu tidak bisa dipandang sebelah mata.
Dan produk-produknya diminati orang-orang dari luar Indonesia, ini luar biasa sekali.
Ya, dan Putri, bahwasannya saat ini saya bersama dengan salah satu pelaku UMKM di Solo yang sudah bisa berhasil melakukan ekspor.
Selamat malam Pak Anton.
Selamat malam, Mbak.
Pak Anton, ini produk dari Pak Anton sendiri sebenarnya apa sih, Pak?
Kami memiliki brand Wow Batik, di mana fokus kami adalah menyediakan batik kapal.

dan untuk saat ini kami
dan untuk saat ini kami
Adalah supplier batik couple terbesar di Shopee dengan 187 ribu pengikut.
Kemudian Wow Batik sendiri sudah melakukan beberapa kali ekspor.
Jadi salah satu medianya adalah Shopee, di mana untuk tahun 2021 ini kami sudah melakukan 11 kali transaksi ekspor ke 9 kali ke Malaysia, satu ke Singapura, dan satu ke Filipina.
Artinya dengan apa sih hal yang paling konkret bermanfaat ketika Wow Batik sendiri itu bergabung bersama dengan Shopee, Mas? Yang jelas.
Memberdayakan 20 pengrajin batik yang ada di Sragen dan Pekalongan.
Artinya bahwasannya bisa bermanfaat secara brand sendiri dari Wowo Batik, tapi juga bisa membantu masyarakat setempat.
Dari ada pelatihan hari ini kan kita ada talk show, ada pelatihan nih.
Harapan dari Mas Anton sendiri sebenarnya apa sih, Mas?
Adanya pelatihan seperti ini, bertemu dengan rekan-rekan para pelaku UKM sendiri itu gimana, Mas?
Hal kayak gini hal sangat positif, Mbak.
Karena kayak gini tuh kita sebagai pelaku usaha, sebagai seller Shopee itu bisa sharing-sharing ilmu.
Kemudian ada insight-insight baru yang kita dapatkan.
Tentunya itu untuk kemajuan bisnis kita ke depan.
Kemudian selain itu juga untuk pelaku bisnis pemula, biasanya mereka down ya.
Kayak gini bisa untuk mood booster mereka.
Jadi bisa termotivasi dengan ketemu dengan Mas Anton dan juga teman.
Teman yang lain pelaku UMKM sudah melakukan ekspor.
Karena memang Putri, bayangkan kalau misalnya nanti kita melihat seperti pelaku bisnis atau UMKM batik.
Seperti yang bisnisnya Pak Anton sendiri bisa berada di Malaysia, lalu ada di Filipina.
Betapa hebatnya kemudian produk-produk yang ada di Indonesia sendiri.
Produk-produk lokal bisa dilihat di mancanegara.
Dan memang Putri, memang kalau untuk UMP sendiri untuk di Solo.
Ada sekitar 40 ribu UMKM yang berada di Solo.
Dan kemudian memang.
Nantinya dari 40 ribu tersebut, 5 ribu di antaranya sudah berhasil melakukan ekspor melalui Shopee.
Dan targetkan pada akhir tahun ini ada sekitar meningkat.
Mencapai 10.000 UMKM yang ada di Solo untuk bisa berhasil melakukan ekspor.
Terima kasih Nesya Megawati dari Solo, Jawa Tengah.